Dan menjaga stabilitas nilai tukar rupiah. Dengan inflasi yang rendah dan nilai tukar yang stabil,
Maka pembangunan ekonomi dapat dilakukan secara berkesinambungan.
Nah, dengan bekerja di Bank Indonesia,
Artinya kita telah menjadi bagian dari upaya besar dan mulia.
Untuk ikut mengantarkan perekonomian Indonesia menuju kemakmuran bangsa.
Berkarir di Bank Indonesia juga berarti terbukanya kesempatan.
Untuk mengembangkan potensi menjadi profesional dan ahli.
Kita bisa mengembangkan spesialisasi keahlian.
Seperti di bidang ekonomi, moneter, makroprudensial, dan sistem keuangan.
teknologi informasi dan sistem pembayaran, komunikasi, keuangan,
Hukum, audit, serta manajemen sumber daya.
Bank Indonesia bahkan menyediakan beasiswa penuh.
bagi pegawainya yang memenuhi persyaratan.
Untuk melanjutkan sekolah S2 dan S3.
Ke universitas-universitas terkemuka di dalam dan di luar negeri.
Ya, semua itu untuk menjadikan pegawai BI profesional dan excellent.
Dalam menghadapi berbagai tantangan.
Aku bergabung menjadi pegawai BI melalui jalur PCPM.
Atau pendidikan calon pegawai muda sebagai fresh graduate 5 tahun yang lalu.
Selama mengikuti program pendidikan, Bank Indonesia membantu untuk mengembangkan potensi leadership.
Sekarang posisiku sebagai manajer di divisi.

Aku bergabung ke BI lewat jalur Recruitment Experience Hire atau Multi-Level Entry.
Sebelumnya, aku sudah berpengalaman bekerja di perusahaan swasta.
Ketika BI membutuhkan pegawai dengan keahlian khusus,
Aku dan beberapa teman diundang untuk mengikuti proses rekrutmen.
Beberapa temanku dengan keahlian khusus sekarang sudah menjadi expert spesialis di BI.
Berkarir di bidang moneter sebagai peneliti ekonomi dan economic modeler.
Bidang stabilitas sistem keuangan, bidang sistem pembayaran, bidang manajemen SDM,
Bidang sistem informasi, bidang dealer, bidang hukum, dan masih banyak lagi.
Bank Indonesia sangat menghargai keahlian kami dan memberi kami tantangan sekaligus untuk mengembangkan diri.
Yang membuatku senang berkarir di BI adalah kesempatan untuk bekerja di daerah.
Dan merasakan suasana yang berbeda-beda di seluruh Indonesia.
Karena BI punya banyak sekali kantor perwakilan yang tersebar di seluruh Indonesia dan juga di beberapa negara.
Apalagi aku ditempatkan di wilayah Indonesia bagian timur.
Karena menjadi tantangan petualangan baru untuk menyaksikan keindahan dan budaya Kepulauan Rempah-Rempah Nusantara.
Sebelumnya cuma nonton di TV.
Bergabung ke BI, sekarang mimpiku bisa menjadi nyata.
Di Bank Indonesia, kita bisa menyeimbangkan antara kesibukan kerja dengan pengembangan passion dan hobi.
Istilah kerennya work-life balance.
Komunitas-komunitas hobi yang beragam tersedia dan didukung oleh BI.
Kita bisa memilih sesuai passion, seperti olahraga basket, futsal, renang, running, serta menembak dan bela diri.
Di bidang seni, ada musik dan fotografi.
Serta blogging, social activities, dan kelompok diskusi.
Juga tersedia kegiatan kerohanian dan masih banyak lagi. Pilih saja.
Nah,
Itulah sedikit sharing tentang berkarir di Bank Indonesia.
Aku dan teman-temanku yang sudah memilih untuk berkarir di BI bisa mengembangkan potensi diri dan karir sekaligus mengembangkan passion kami.
Dan yang paling penting adalah kami bangga telah menjadi bagian dari sebuah tugas besar untuk mengawal perekonomian Indonesia dan membawa negeri dan bangsa ini menuju masa depan yang lebih baik.
Jadi, ayo bergabung bersama kami menjadi keluarga Bank Indonesia.